Ini adalah kisah unik dari kerajaan unik bernama Mavikus.
Apa yang begitu berbeda tentang kerajaan ini?
Ya, kerajaan ini tidak punya raja atau ratu.
Tidak ada yang memerintah kerajaan itu.
Itu hanya bisa dipimpin oleh pemimpin yang cakap.
Dan Mavikus memiliki pemimpin yang sangat murah hati.
Dan dia telah menjadi pemimpin sejak puluhan tahun.
Tapi dia tidak sendirian.
Jenderal Ebres memiliki kabinet para menteri.
Yang setia yang mengurus administrasi kerajaan selama berabad-abad.
Tugas mereka adalah untuk ketua tinggi.
Dan mereka tidak pernah gagal.
Kita belum memiliki pemimpin berikutnya.
Apa itu hal yang perlu dikhawatirkan?
Tentu saja tidak, Yang Mulia.
Dipilih oleh alam sendiri.
Kau dilahirkan dengan tanda itu di tanganmu.
Kami mengawasi anak-anak Mavikus.
Sampai sekarang tidak ada anak yang lahir dengan tanda itu.
Alam akan memilih pemimpin ketika waktunya tepat.
Raja Ebris berterima kasih atas menteri-menterinya.
Dia tahu bahwa bahkan jika alam tidak memutuskan seorang pemimpin.
Kerajaannya akan berada di tangan yang aman.
Suatu hari saat raja sedang melakukan perjalanan.

Aku belum pernah melihat bagian hutan ini sebelumnya.
Ada yang tidak beres.
Hai Nyonya, apa yang kau lakukan jauh di dalam hutan?
Biarkan aku membawamu kembali ke tempat yang aman.
Ah.
Beraninya kau tidak mematuhi ratu.
Itu adalah aturan Mavikus dan kau tahu itu.
Tidak bisakah kalian melihat dia sudah menghasilkan sangat sedikit?
Agustus, jangan ikut campur dalam tugas kami.
Kami akan datang lagi besok.
Dan kau akan membayar.
Aku tidak mengerti.
Ratu seharusnya melindungi rakyatnya.
Oh, Agustus, nak.
Maufikus tidak seharusnya memiliki seorang ratu.
Itu sekitar 17 tahun yang lalu.
Raja kembali dari hutan dengan ratu di sisinya.
Tapi dia berbeda.
Olivia adalah ratu kalian sekarang.
Semua akan tunduk padanya.
Penjaga toko yang malang itu pergi dengan kepala tertunduk.
Dan Augustus berdiri di sana melihat ke ujung istana utama.
Tapi yang tidak dia ketahui adalah bahwa Ratu Olivia adalah seorang penyihir.
Yang telah merebut kerajaan Mavikus.
Dengan Raja Ebris di bawah mantranya, masa depan Mavikus berada dalam bahaya.
Tapi Augustus tidak bisa khawatir tentang semua ini.
karena dia punya rahasia yang menyebabkan dia menang
dan dia juga menang
Atau haruskah kita mengatakan tujuh rahasia?
Kenapa kau terlambat hari ini?
Aku mulai khawatir.
Ibu tahu bagaimana ini.
Aku harus menunggu sampai semua orang tertidur.
Apakah Agustus sudah datang?
Ya, Ibu Ungu.
Aku di sini.
Dan aku membawa kacang favorit ibu.
Ini adalah rahasianya.
Agustus tidak memiliki satu bukan dua.
Tetapi tujuh ibu.
Mereka semua diikat di dalam gua oleh belenggu magis.
Sepanjang hari setelah bekerja keras dan mendapatkan uang.
Dia akan menemui ibunya dan menghabiskan waktu bersama mereka.
Dia akan memasak dan memberi makan mereka buah buahan segar dan menghibur mereka.
Dan setiap malam dia akan mencoba untuk memecahkan belenggu magis.
Tetap di sini, Ibu Hijau.
Batu ajaib ini akan membebaskanmu.
Aku tahu itu.
Para ibu tidak peduli dengan belenggu magis itu.
Petualangan yang lebih besar ada di depan mereka.
mereka tidak mencari kebenaran
mereka tidak mencari kebenaran
mereka tidak mencari kebenaran

Yang terpilih.
Ya, aku yakin putra kita akan menjalankan tugasnya terhadap Mavikus.
Dan demikianlah setiap pagi dengan ketakutan di mata mereka untuk putra tunggal mereka.
masing masing dari tujuh ibu akan mencium agustus

Dan hari itu Augustus sangat membutuhkan perlindungan.
Karena dia telah menantang para prajurit ratu sehari.

Setelah Augustus kembali ke pasar, dia ditangkap dan dibawa ke Ratu Olivia.
Ya, anak muda.
ya anak muda
Tampaknya memiliki masalah dengan aturanku di sini.
Orang-orang Mavikus takut pada ratu.
Tapi Augustus menatap lurus ke matanya tanpa rasa takut.
Aku belum pernah bertemu langsung denganmu, Yang Mulia.
Tapi aku tidak takut untuk memperjuangkan rakyatku.
Aneh sekali kau tidak takut.
Ah.
Apa yang ada di lehermu?
Olivia menyadari apa itu.
Pria di depannya adalah yang terpilih untuk memimpin Mavikus.
Yang berarti pria itu akan menjadi akhir darinya.
Dia menggumamkan mantra untuk menyihir Augustus.
Apa yang kau lakukan?
Tunggu, kenapa ini tidak berhasil?
Apa yang tidak diketahui Olivia maupun Agustus adalah bahwa setiap pagi saat ketujuh ibu mencium putra mereka.
Mereka masing-masing akan mengucapkan mantra perlindungan.
Tapi Olivia sebagai penyihir mengerti.
Jadi ternyata Menteri Pelangi masih hidup.
Yang mulia, apa kau baik-baik saja?
Aku punya pesan untuk disampaikan kepada seseorang yang jauh di dalam hutan, nak.
Jika kau melakukan itu, aku akan membebaskanmu dari tahanan kerajaan.
Apa kau setuju?
Agustus tidak tahu bahwa pesan itu dimaksudkan untuk disampaikan kepada ibu penyihir.
Dia ingin menolak menjadi utusan, tetapi dia ingin kembali ke ibunya pada malam hari.
Jadi dia setuju.
Agustus berkeliaran di hutan sampai larut malam.
Akhirnya, dia sampai di sebuah gubuk.
Jadi, kau ini adalah Pangeran Pelangi, bukan? Salah satu putra peri pelangi.
Tidak, aku punya tujuh ibu, tapi mereka bukan peri.
Ungu, nila, biru, hijau, kuning, oranye, dan merah.
Mereka semua adalah ibumu, kan?
Mereka semua adalah Menteri Peri Pelangi Mavikus.
Agustus terkejut mendengar ini. Dia adalah putra para menteri kerajaan.
Tapi jangan khawatir, anakku. Putriku tahu bahwa sihirku melelehkan perisai ajaib apa pun yang kau kenakan.
Apa itu?
Perisai pelindung di sekitar Augustus meleleh hanya dalam hitungan detik.
Ibu Olivia kemudian dengan cepat membaca mantra.
Yang membawa surat dan yang bertanggung jawab atas kelahiran Augustus.
Dia akan langsung berubah menjadi angsa.
Apa? Apa yang terjadi?
Agustus. Oh, terima kasih Mavikus, kau baik-baik saja. Anakku.
Ketujuh ibunya bersama Augustus merawatnya.
Ibu, kalian terlihat sangat berbeda.
Kami tidak ingin mencampuri rencana alam.
Itulah sebabnya kami tidak pernah memberitahumu, Nak.
Kami semua telah mengelola Mavikus sejak berabad-abad.
Kami adalah peri pelangi.
Olivia tahu kami tidak akan pernah membiarkannya memerintah.
Jadi dia mengucapkan mantra pada kami dan ingin menghabisi kami.
Tapi Ibu Alam menyelamatkan kami semua dan menjaga kami tetap aman di bawah gua.
Kami diselamatkan, tapi sihir Olivia mengikat kami.
Kami menyatukan kekuatan kami dan mencoba mematahkan belenggu.
Belenggu itu tidak hancur, tapi dari sihir yang kuat itu.
Kau, putra kami lahir.
Tunggu, jadi penyihir adalah alasan kelahiranku.
Itu berarti dia pasti angsa juga.
Begitulah mantranya pecah dan kalian semua dibebaskan.
Ya, tapi bagaimana Ibu Olivia berubah menjadi angsa?
Dia menjadi bersemangat dan salah mengucapkan mantra.
Ketika dia berkata.
Yang membawa surat, padahal dia yang memegang surat itu.
Oh, angsa kecil yang lucu.
Mereka mengambil induk angsa dan pergi menemui raja.
Mantra pada raja juga terangkat.
Dan dia sudah mengurung Olivia.
Agustus, dengan ibu-ibu kuat yang mendukungmu.
Aku yakin kau akan memimpin Mavikus dengan sangat baik.
Agustus menjadi orang termuda yang memimpin Mavikus.
Dan kerajaan memiliki keyakinan penuh pada pemimpin muda mereka.
Karena bagaimanapun, dia adalah pangeran pelangi.